Benar, Bu. Kasus pembunuhan.
Waktu Pak Jaja masih aktif sebagai petugas keamanan di klaster Nirwana.
Apa almarhum pernah cerita ke ibu?
Suami saya pernah cerita, tapi nggak mendetail.
Suami saya ceritanya dia pernah kerja di komplek perumahan.
Telah terjadi pembunuhan dan suami saya jadi saksi di persidangan.
Terus apa lagi, Bu?
Tolong ya. Sudah.
Gini, saya kabarin ibu sebentar lagi ya.
Saya tanya dulu sama Andin dan Sarah.
Sebentar ya, Bu ya.
Oke, baik Pak Surya, saya tunggu kabarnya.
Ada apa, Pak?
Bu Rosa bilang tadi hari ini di sekolahnya Rena ada acara berkebun sama papa.
Upahnya. Tapi kan.
Al nggak bisa, Al harus ke sini kan?
Jadi Bu Rosa minta papa yang ke sana.
Gimana menurut kamu, Din?
Kok mendadak sekali, Pak?
Sebetulnya nggak mendadak.
Rena udah dikasih tau kemarin.
Tapi Rena nggak bilang, katanya Rena ngelamun dan nggak fokus.
Apa ini karena masalah aku sama Mas Al ya Rena jadi kayak gitu?
Kamu gak usah mikir ke arah sana dulu ya.
Aku lebih khawatir sama Rena sih, Pak.
Yaudah, mendingan papa temenin Rena ya.
Kasian dia kalau misalkan dia nggak ada pendamping soalnya.
Ya, tapi ini juga penting.
Ya kan? Mas Al harus datang soalnya.
Lagi pula kan ada mama, Pa.
Biar aku yang nemenin Andin, Pak.
Bantu aku ya untuk mendampingi Rena.
Oke, Papa ke sekolah Rena.
Apa pun yang sudah jadi keputusan kamu, lakukan.
Jangan pikir-pikir lagi.
Ya. Assalamualaikum.
Ibu keluarga Pak Jaja, kami minta maaf.
Pak Jaja tidak tertolong.
Kalian ada apa datang ke sini?
Suami saya sudah meninggal.
Saya dan Pak Nino ke sini.
Ingin menyampaikan bela sungkawa.
Terima kasih. Iya, Bu.
Turut berduka cita, Bu.
Ini hanya sedikit.
Bantuan buat ibu.
Bu.
Ibu yang tabah ya.
almarhum pak jajah
Almarhum Pak Jaja.

Pernah menjadi saksi di sebuah persidangan pengadilan.
Soal kasus pembunuhan.
soal kasus pembunuhan
Saksi.

Waktu Pak Jaja masih aktif sebagai petugas keamanan.
Almarhum pernah cerita.
Suami saya pernah cerita.
Tapi nggak mendetail.
Ceritanya dia pernah kerja.
Di komplek perumahan.
Telah terjadi pembunuhan.
Dan suami saya jadi saksi.
Terus apa lagi, Bu?
Aku.
Tolong ya, sudah.
Jangan tanya-tanya lagi.
Tentang suami saya.
Saya masih kehilangan, Pak.
Jangan ganggu dulu ya.
Kami minta maaf ya, Bu. Kami juga yang salah.
Tidak bertanya seperti ini.
Di saat kondisi ibu masih berduka.
Ada seseorang yang datang ke sini.
Warnanya biru tua.
Tadi sebelum Bapak datang.
Ada juga yang datang kemari.
Tapi saya nggak kenal.
Dia itu bilang.
Teman suami saya.
Itu pasti Randy.
Ini sangat mencurigakan.
Kenapa sampai Randy?
Harus menemui Ibu Yuli.
Apa ini ada hubungannya?
Udah jam segini aja.
Mudah-mudahan gue gak telat deh.
Andin pasti udah sampai.
Ma, duduk dulu ya.
Apa yang kamu rasain, Din?
Agak sedikit pusing.
Cemas kali ya.
Jadi makanya kenapa jadi.
Selamat pagi, Bu.
Bu Andin sudah siapkan.
Semoga Bu Andin dan.
Pak Aldebaran mau rujuk ya.
Sidang segera dimulai.
Mari silakan masuk.
Tapi sebelum masuk,
Tolong HP-nya dimatikan terlebih dahulu ya, Bu.
Agar tidak mengganggu.
Kamu yang kuat ya.
Aku ke depan dulu ya.
Ya, mama anterin yuk.
Mama duduk di belakang.
Nungguin kamu sampai selesai.

Al kok belum datang ya?

Al pasti akan datang.
Dia pasti datang.
Seperti biasanya.
Mana dia selalu datang di saat aku butuh.
Dia pasti akan datang ke sini kok.
Besok saat persidangan.